Hakim Mahkamah Konstitusi Arsul Sani ikut dalam panel yang mengadili sengketa hasil Pileg 2024.
Tapi juru bicara MK Fajar Laksono menyebut Arsul Sani dipastikan tak ikut memutus perkara terkait P3.
RPH ya. Jadi memang Hakim Konstitusi Arsul Sani di jauh-jauh hari sebelum sekarang itu sudah mengirimkan sinyal bahwa
Beliau tidak akan ikut mengadili gitu ya perkara yang berkaitan dengan P3.
Tapi kemudian RPH memutuskan itu, ikut memeriksa, ikut mengadili.
Tapi nggak ikut mengambil keputusan seperti yang disampaikan Hakim Saldi Isra.
Karena memang ya seperti tadi itu, kalau kita bicara teknisnya,
Kalau tidak menyidangkan kan panel menjadi tinggal dua.
Tinggal dua tidak terpenuhi, nanti akan mencari penggantinya hakim konstitusi.